Pidana 4 tahun. Karena itu lalu terpancing si Boyamin itu ngelaporin betul.
Meskipun dia guyon sebenarnya.
Biar yang dipanggil itu menjelaskan katanya biar Pak Arteria.
Coba saudara bilang ke Pak Budi Gunawan.
Pak Budi Gunawan, menurut Undang-Undang BIN bisa diancam 10 tahun penjara.
Berani enggak? Menurut pasal 44.
Kan persis yang saudara baca kepada saya.
Bahwa kalau menyampaikan ke Menko Polhukam 10 tahun Pak
Menyampaikan bukan ke presiden, tapi ke saya nih. Ini
Ini bulan Maret ada nih.
Kok terus enggak boleh gimana? Apa gunanya ada?
Dan ini penting, saudara. Karena apa?
Karena saya bekerja berdasar info intelijen.
Yang disebut namanya hanya yang sudah menjadi kasus.
Hukum seperti Rafael, Angin Prayitno.
Dan mungkin ada nama yang memang sudah menjadi kasus hukum.
Tetapi kasus hukum pidananya.
Kasus pencucian uangnya.
Saya tidak mau diinterupsi lah, interupsi itu urusan Anda.
Masa orang ngomong diinterupsi, nantilah Pak.
Saya kan tadi sudah bilang.
Pakai interupsi-interupsi tidak selesai-selesai kita ini.
Lalu nanti saya yang interupsi dituding-tuding lagi.
Saya tidak mau.
Artinya kalau begitu misalnya saya membantah lalu di sini ada berteriak.
Keluar, saya keluar.
Saya punya forum.
Saya setiap ke sini dikeroyok.
Belum ngomong sudah diinterupsi.
Belum mau yang korupsi.
Waktu kasus itu juga, waktu kasus Sambo.
Belum ngomong sudah diinterupsi, dituding-tuding, suruh bubarkan apa.
Jangan begitu dong.